Trans Studio Mall resmi beroperasi terbatas mulai Kamis siang 18 Juni setelah tutup sejak 27 Maret 2020.
Untuk mendukung pencegahan penularan COVID-19.
Serangkaian protokol kesehatan dan keamanan diterapkan bagi para pengunjung dan tenan.
Seperti pemeriksaan suhu dengan automatic temperature kamera di pintu masuk.
Wajib pemakaian masker, jaga jarak, dan cuci tangan.
Depannya saya baru mau coba nih, mudah-mudahan seperti steril gitu kan.
Makanya saya bawa cucu saya yang pertama kali ke sini pengen lihat gitu.
Protokolernya COVID gimana gitu loh.
Para tenan menyambut baik pembukaan Trans Studio Mall.
Store Manager Metro Department Store TSM Cibubur, Imam Subarkah mengatakan,
Pihaknya berusaha memberikan kepercayaan kepada para pengunjung.
Tentang keamanan berbelanja di gerai yang dikelola.
Termasuk menjaga kebersihan dan kualitas barang yang ditampilkan.
Untuk menyambut pertama kita dari rasa percaya dulu ke customer-nya.
Di mana karyawan kami semua sesuai dengan protokol.
Sehingga customer nanti nyaman untuk berbelanja di Metro.
Kemudian dari sisi merchandising barang juga kami juga sudah disiapkan sedemikian rupa.
Kita persiapinnya sesuai protokol yang udah kita meetingin kemarin.
Jadi kita harus memakai masker.
Atau face shield dan sarung tangan saat berhadapan dengan customer langsung.
Pihaknya cukup senang dan mengapresiasi dukungan tenan dan pengunjung.
Di hari pertama pembukaan Trans Studio Mall Cibubur.
Yang berlaku dari awal masuk hingga jaga jarak di area pusat.

Termasuk eskalator dan lift.
Dan kami sebisa mungkin itu memang memberikan touchless experience.
Salah satu contohnya mungkin kalau kita lihat dari booth entrance parking.
Itu kita udah pakai sensor, jadi customer tidak perlu menyentuh tombol parkirnya.
Dan juga di lift dan serta untuk pembayaran payment parkingnya juga kita bekerja sama.
Agar dapat menggunakan e-wallet.
Linda menambahkan, pihaknya memberikan edukasi agar para tenan bisa menerima variasi pembayaran non-tunai.
Seperti kartu kredit, e-wallet, dan uang elektronik lainnya.
Untuk membangun kepercayaan pengunjung dan tenan, pihaknya telah menambah dana operasional.
Untuk pembelian alat kebersihan dan bahan disinfektan.
Adapun di masa transisi, Linda menjelaskan beberapa fasilitas belum dapat dibuka.
Seperti tempat bermain anak, sinema, salon kecantikan, dan tempat kebugaran.
Theme Park Trans Studio Cibubur rencana akan dibuka akhir September.
Theme Park Bandung akhir Agustus, dan Theme Park Bali di bulan Oktober tahun 2000.
Trans Studio Mall Cibubur ini masih satu induk dengan CNN Indonesia di bawah grup CT Corp.
Agung Happy, Fikri Adin, Cibubur, Jawa Barat.